Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Sejahtera dan selamat sore bagi kita semuanya.
Kawan-kawan pers yang saya hormati.
Kembali pada hari ini.
Kehormatan dari para sahabat.
Dari keluarga besar DPP PKS.
Mengutarakan kepada saudara semuanya.
Hubungan baik yang sudah terbina selama ini.
Dari kedua institusi partai politik ini.
Ini merupakan suatu hal yang amat sangat kami rasakan.
Tetap harus bisa terjaga sedemikian rupa.
Kepentingan kepada dua institusi partai politik ini.
Apa yang kami pahami bersama.
Di atas kedua kepentingan ini.
Mereka menganggap saya sebagai kakak.
Merupakan satu hal yang.
Ada modal tambahan sedikit.
Jadi kalau mereka merasakan apa yang mereka rasakan itu.
Pasti saya ikut merasakannya.
Bisa saya utarakan kepada saudara.
Tetapi jelas forum ini adalah forum kita bersama.
Mana saudara bisa menanyakan apa saja.
Itulah misi dan tugas saudara semuanya.
Dan saya pikir Pak Saihu sebagai Presiden PKS.
Akan bisa memberikan jawabannya.
Presiden PKS untuk memberikan gambaran pada saudara.
Terima kasih Bang Surya Paloh.
Salam sejahtera untuk kita semuanya.
Saya sangat berbahagia dalam kesempatan sore hari ini.
Sama jajaran DPP PKS.
Ya, tentu dalam interaksi-interaksi ini.
Tentu saya juga mengucapkan terima kasih.
Atas segala kebersamaan yang sudah kita lalui.
Pak Anies Rashid Baswedan dan Caimin.
Banyak bekerja sama di lapangan.
Ini menjadi sebuah modal awal.
Membangun bangsa yang besar ini dengan.
Insya Allah kita juga akan masuki.
Atau juga kita akan bisa bekerja sama.
Dari Partai Nasdem insya Allah akan siap.
Disiram setiap hari oleh istri.
Dari PKS terkait kondisi politik ke depan sebaiknya.

Apa ini pasca Pilpres ini terhadap teman-teman PKS gitu, Pak Surya? Yang kedua.
Banyak hal memang benar sekali kita sudah bicarakan diskusi.
Ke arah mana saja itu.
Yang kita cari adalah titik temu selalu.
Kita memahami tentu tidak semuanya.
Dan kita buat sedemikian rupa.
Tapi justru mencari titik kesamaan kesamaan yang memungkinkan.
Karena hubungan kerjasama tentang pilkada.
Secara spontan saya katakan tadi kita sudah menemukan beberapa wilayah.
Yang saya tidak bisa sebutkan sejak awal ini pada adik-adik.
Bahwasanya kita pasti jelas itu bersama dengan kawan-kawan dari PKS.
Ini gambaran yang jelas gitu.
Bagaimana arahnya nanti, apakah ini ada di, tadi maksudnya pasti.
Apakah ini masuk dalam pemerintahan atau di luar pemerintahan.
Nah, ini kita sedang kaji bersama juga.
Jadi belum sampai ke tahap final.
Saya mulai katakan sama teman-teman PKS.
Coba renungkan baik-baik, apa yang terbaik bagi negeri ini.
PKS di luar pemerintahan apa di dalam pemerintahan.
Ada kesamaan PKS sama Nasdem itu.
Ya, dan ini. Saya kira tadi sudah banyak pembahasan-pembahasan.
Saya kira tadi sudah banyak bahasan-bahasan yang memang tadi.
Kita ingin mencoba mengerucutkan pada titik-titik temu, khususnya di pilkada.
Ya, kita juga menyepakati berapa daerah yang memang kita akan usung bersama-sama.
Adapun kaitan dengan tadi masalah ke depan.
Masukan-masukan dari Bang Surya Paloh tadi sungguh sangat luar biasa.
Dan ini saya kira menjadi bahan masukan juga bagi kami di DPTP ya.
Karena itulah nanti akan memutuskan hal-hal strategis.
Bagi kepentingan apakah akan mengambil koalisi atau oposisi.
Baik.
Itu barangkali kan hubungan silaturahmi yang sudah terjalin selama ini.
Mungkin Bung Ali mungkin ada rencana hajatan ya.
Yang secara personal ingin disampaikan.
Itu yang saya pahami dan saya ketahui sudah dilaporkan begitu.
Bisa saja masalah barangkali mungkin menuju ke pilkada misalnya.
Bagaimana mendapatkan saran, tanggapan. Nah, itu kan.
Cuman itu. Oke. Makasih teman-teman.
Dalam pembahasan soal pilkada tadi, apakah membahas juga peluangnya Pak Anies di Pilkada Jakarta keduanya?
Nanti kita sedang melanjutkan tahapannya.
Karena tahapan tadi tahapan awal aja itu.
Baru selesai MK-nya baru 24 jam belum selesai.
Kita kasih jeda istirahat sebentar, mungkin seminggu, 2 minggu, baru kita bicarakan kembali.